Bapak Ibu sekalian, perlu kami informasikan bahwa Indonesia bersama-sama dengan negara ASEAN.
Yang masuk dalam anggota MABIMS, yaitu Menteri Agama Brunei Darussalam.
Menteri Agama Republik Indonesia, Menteri Agama Malaysia dan Singapura.
Pada tahun 2021 yang lalu telah bersepakat bahwa kriteria visibilitas hilal.
Atau yang dikenal dengan Imkanur Ru'yat, yaitu tinggi hilal 3 derajat dan sudut elongasi 6,4 derajat.
Dan kesepakatan ini menjadi pedoman bagi empat negara ini untuk menetapkan awal bulan Komariah.
Di 124 titik Rukyatul Hilal yang di seluruh Indonesia tadi.
Ada beberapa orang yang telah melaporkan melihat hilal.
Sebagaimana dilaporkan oleh.
Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk.
Dan telah memenuhi kriteria MABIMS serta laporan Rukyatul Hilal.
Tadi kita bersepakat secara mufakat bahwa 1 Ramadan 1444 Hijriah.
Jatuh pada hari Kamis tanggal 23 Maret 2023 Masehi.
Bapak Ibu sekalian, ini tadi hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan.
Dan tentu kita sepakati bersama.
Kita berharap semoga dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam Indonesia dapat menjalankan ibadah puasa Ramadan secara bersama-sama.